Bertemu kembali. Setelah ditangkap di Bandung, Polda Jawa Barat menyatakan Pegi Setiawan sebagai tersangka baru kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun lalu.
Sementara dua nama DPO yang sempat disebut dihapuskan dan dinyatakan fiktif.
Pernyataan itu sontak menuai pertanyaan besar.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun silam masih
Dua DPO lainnya, Andi dan Dhani, disebut fiktif.
Hotman Paris selaku kuasa hukum keluarga Vina menolak pernyataan bila dua DPO disebut fiktif.
Prinsipnya, keluarga korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari penyidik Polda Jabar yang menyatakan bahwa dua DPO tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk.
Kalau dikatakan belum tertangkap, kita masih bisa maklumin.
Tapi kalau disebutkan fiktif itu terlalu cepat.
Putusan pengadilan yang judulnya Demi Keadilan Berdasarkan Ketuhanan Yang Maha Esa.
Sedangkan mengenai Peggy, tadi keluarga mengatakan periksa dulu.
Pegi ini ditetapkan sebagai tersangka DPO.
Sudah di BAP 6 orang dari terpidana.
Hanya satu yang menyatakan Peggy.
Dosen Hukum Pidana dan Kriminologi Fakultas Hukum Unisba Nandang Sambas mempertanyakan dua DPO fiktif dalam kasus Vina.
Menurutnya, pernyataan itu bukannya menyelesaikan masalah.
Tetapi malah membuka ruang untuk menimbulkan pertanyaan baru.
Orang-orang hukum akan menimbulkan pertanyaan.
Karena kalau menurut pandangan saya sendiri secara pribadi.
Untuk menentukan seseorang DPO itu pasti berdasarkan informasi dan berdasarkan identifikasi yang akurat.
Tidak semudah untuk menentukan si A, si B itu DPO.
Jadi nampaknya ini perlu ada klarifikasi dan penjelasan yang lebih lanjut.
Valid ya, diterima oleh akal sehat.
Sebelumnya, pada 21 Mei lalu, polisi menangkap Pegi Setiawan alias Perong di Bandung, Jawa Barat.
Seusai pulang kerja sebagai kuli bangunan.
Dalam BAP 2016 silam, 5 tersangka menyebut ada 3 DPO.
Tetapi belakangan setelah ditangkapnya Pegi, polisi menyatakan dua DPO lainnya fiktif.
Meski tersangka lainnya telah menarik BAP-nya.